September 2016 akan menjadi batas akhir perekaman untuk pembuatan iktp atau KTP elektronik.
Di Kota Bandung, warga yang belum memiliki IKTP mulai mendatangi kantor Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil.
Serta sejumlah kecamatan di Kota Bandung.
Akibatnya antrian pun tampak di tempat-tempat tersebut.
Bahkan karena permintaan yang cukup tinggi, beberapa kecamatan pun sempat kehabisan belangko untuk mencetak iktp.
Kepemilikan iktp wajib bagi seluruh masyarakat Indonesia.
Namun ada warga yang harus membayar untuk mempermudah pembuatan iktp yang sebenarnya gratis.
Seperti apa respon warga Bandung yang telah melakukan pembuatan iktp?
Berikut laporan Franky Wijaya, produser lapangan CNN Indonesia dari Bandung, Jawa Barat.
Apakah Anda sudah memiliki eKTP?
Jika belum, Anda wajib membuatnya karena pemerintah telah mengeluarkan peraturan.
Bahwa tanggal 30 September nanti merupakan tenggat waktu bagi warga yang belum memiliki EKTP untuk membuat EKTP.
Jika tidak melakukannya, Anda akan dibukukan datanya dan Anda tidak bisa mengurus pelayanan publik seperti BPJS dan juga pembuatan SIM.
Kita akan tanya apakah mereka sudah memiliki ektp atau belum dan apakah sulit untuk membuatnya.
Prosesnya sih nggak lama. Cuman emang kita waktu itu foto cuman nunggu 1-2 harian baru bisa diambil.
Berapa lama prosesnya?
Jadi KTP-nya berapa lama?
Besoknya atau minggu depannya gitu diambilnya ya.
Waktu itu sih kehitungnya gampang sih, nggak terlalu ribet.
Itu kapan tuh?
Kira-kira sekitar waktu SMA 2000.
Prosesnya sih cuman datang ke kantornya, terus ntar dari sana cuma ngikutin prosedur yang ada.
Berapa lama kemudian jadinya?
Berapa kemudian ya jadi langsung.
Hanya sekitar beberapa jam lah.
Berapa lama tuh?
Paling semingguan lah.
Semingguan langsung jadi.
Bikin ektp belum?
Udah sih lagi diurus katanya sih.
Udah jadi belum?
Belum, belum jadi.
Udah berapa lama nunggunya?
Tahun, tapi belum jadi-jadi.
Seperti itulah tanggapan warga mengenai pembuatan eKTP.
Ternyata banyak warga yang sudah memiliki ektp dan termasuk cukup mudah prosesnya.
Dan ada juga bahkan yang harus membayar untuk mengerjakannya.
Ada juga yang belum memiliki, namun sudah mengurus, tapi proses pembuatannya sekitar 1 tahun.
Hal ini tentu harus menjadi PR.
Bagi pemerintah karena pelayanan di tiap tempat berbeda-beda.
Dan tentu masyarakat harus mendapatkan pelayanan yang baik.
Agar proses pembuatan ektp bisa berjalan lancar.
Dan masyarakat bisa menikmati hasil dari pembuatan ektp tersebut.
Franky Wijaya, Bandung.